Ya, informasi pertama ini masih dari polemik seputar Partai Demokrat ya Iqbal, dan pengurus Partai Demokrat versi KLB melaporkan Andi Mallarangeng ke Polda Metro Jaya pada Sabtu 13 Maret.
Memang makin ramai saja laporan yang sempat tertunda itu menyeret Andi Mallarangeng yang menyebutkan bahwa pemerintah mendukung penyelenggaraan Kongres Luar Biasa Partai Demokrat di Deli Serdang.
Nah, ini Andi dituding melakukan fitnah dan juga pencemaran nama baik dalam wawancara stasiun televisi beberapa waktu lalu.
Tapi laporan itu belum dapat diproses pihak Polda Metro Jaya.
Iya, sementara itu Kepala Bidang Advokasi dan Hukum Partai Demokrat versi KLB, Razman Nasution menyatakan akan melengkapi berkas laporan yang membuat pengaduan belum diproses oleh pihak polisi.
Dan perlu diketahui pula bahwa kisruh Demokrat terjadi karena Ketua Umum Agus Harimurti Yudhoyono pada 1 Februari silam mengungkapkan ada orang di jajaran istana.
Istana Kepresidenan yang hendak mengkudeta partai.
Kemudian pada 5 Maret, kader Partai Demokrat menggelar kongres luar biasa di Deli Serdang, Sumatera Utara.
Yang hasilnya menetapkan Moeldoko sebagai ketua umum periode 2020.